Bagi Anda yang sedang berlibur ke kota Bandung namun bingung ingin berwisata ke mana,
Lokasi wisata alam Ciwidey di Kabupaten Bandung bisa jadi alternatif.
Ada banyak tempat yang bisa dikunjungi di sana. Apa saja itu? Berikut liputannya.
Berlokasi di Kabupaten Bandung, Jawa Barat, kawasan wisata Ciwidey berjarak sekitar 30 km dari kota Bandung.
Perjalanan bisa ditempuh melalui jalan tol Soroja atau jalur Kopo Katapang.
Dengan lama perjalanan 1,5 sampai 2 jam, tergantung kondisi lalu lintas.
Ranca Upas terkenal sebagai lokasi camping ground.
Hampir setiap hari, Rancaupas dipenuhi ratusan warga yang camping baik bersama teman ataupun keluarga.
Ini satu keluarga semuanya. Dari mana? Tapi beda-beda daerah, ada yang dari Soreang, saya sendiri dari Soreang.
Ini dari Cililin, Gunung Halu, Cianjur juga ada.
Iya, ramai. Kenapa nih milih camping di sini, apa alasannya?
Seru sih, soalnya kan ini udah beberapa kali ya.
Jadi ketagihan lah. Emang suasananya enak, dingin.
Selain camping ground di Rancaupas juga terdapat penangkaran rusa.
Di sini pengunjung bisa berinteraksi langsung dengan rusa, seperti memberi makan dan berfoto.
Tentunya diawasi langsung oleh pawang rusa yang berjaga di sekitar lokasi.
Tempat penangkaran rusa ini sebenarnya sudah ada sejak tahun 1900.
Dan ini merupakan jenis rusa Cervus timorensis.
Ini rusa yang berasal dari Timor Leste yang kemudian dikembangbiakan di tiga pulau, yaitu Jawa, Sumatera, dan juga Bali.
Dan di Jawa tempatnya penangkarannya ada di sini, di Rancaupas.
Jadi wajar kalau tempat ini terkenal karena memang sudah sangat lama.
Usai memberi makan rusa, Anda juga bisa mencoba berbagai wahana yang tersedia.
Seperti belajar memanah maupun berkuda.
Tidak hanya diajak naik kuda, tapi juga diberitahu cara memperlakukan kuda dengan baik.
Ya, selain menikmati rusa dan camping, di sini juga ada ini nih, naik kuda.
Jadi kita bisa belajar naik kuda di sini untuk tahu gimana rasanya naik kuda.
Saya jalan dulu ya. Lumayan serem nih.
Sebagai lokasi wisata alam, pengelola telah menyiapkan segala kebutuhan.
Baik fasilitas kesehatan maupun keamanan pengunjung.
Selain Ranca Upas, lokasi wisata lain yang bisa Anda datangi ialah Kawah Putih.
Yang masih berada di kawasan Ciwidey.
Di sini Anda bisa menikmati keindahan kawah alami.
Dengan air berwarna kebiruan sambil berfoto bersama teman maupun keluarga.
Lokasi yang strategis serta udara yang sejuk menjadi alasan banyaknya wisatawan yang berwisata ke Ciwidey.
Ini tuh tempat cocok banget buat keluarga gitu.
Cocok buat keluarga aja gitu, soalnya tempatnya juga gede kan dan gak jauh dari kota juga kan.
Bagus banget ya, menarik.
Kayak di Korea.
Iya. Pengen balik lagi nggak?
Beragam pilihan lokasi wisata bisa jadi pilihan bagi Anda untuk berwisata ke Ciwidey.
Ya, sepertinya berwisata sehari di wisata alam Ciwidey.
Lokasi-lokasi yang saya datangi tadi mungkin bisa jadi alternatif bagi Anda maupun keluarga dan kerabat untuk mengisi akhir pekan nanti.
Franky Wijaya, Kabupaten Bandung.